Kita ke informasi haji, selain berjuluk Kota Nabi, Madinah dikenal dengan panoramanya yang cukup indah.
Kota ini dikelilingi perbukitan atau biasa disebut dengan Jabal dalam bahasa Arab.
Selain Jabal Uhud dan Jabal Rahmah, Madinah mempunyai Jabal Magnet.
Bukit yang memiliki fenomena tersendiri khususnya dalam bidang sains.
Kota Madinah tak cuma punya Jabal Uhud dan Jabal Rahmah.
Sementara Jabal Uhud sudah terkenal dan dikenang sebagai saksi sejarah dalam peperangan pada zaman Rasulullah.
Jabal Magnet justru dikenal dengan fenomena istimewanya.
Jabal Magnet terletak di luar wilayah haram di sebelah utara dan berjarak sekitar 30 km dari kota Madinah.
Tak jauh berbeda dengan bukit dan gunung-gunung di Tanah Suci pada umumnya.
Jabal Magnet dipenuhi pasir serta bebatuan yang gersang.
Namun, yang membedakannya adalah.
Perbukitannya yang didominasi bebatuan merah bata dan kehitaman.
Jika dilihat sekilas, Jabal Mahne terlihat sama dengan kebanyakan gunung di Madinah.
Namun, ada hal yang membuat gunung ini istimewa dibanding yang lain.
Jabal Magnet adalah gunung yang diprediksi menjadi pusat magnet terbesar di dunia.
Respon daya magnet gunung ini dapat menggerakkan mobil.
Bahkan bus yang penuh penumpang dalam posisi persneling netral.
Daya tarik dan dorong magnet ini pun bisa mengakibatkan mobil serta bus melaju kencang.
Hingga mencapai kecepatan 120 km per jam.
Namun, fenomena itu hanya berlangsung 2 sampai 3.
km saja. Tak sampai di
Itu, jarum penunjuk kompas juga tidak berfungsi di sini.
Jarum kompas tidak dapat menunjukkan arah mata angin.
Hingga kini, belum ada penelitian yang dapat menjelaskan secara pasti soal fenomena Jabal Magnet.
Dengan sejumlah keunikannya, Jabal Magnet menjadi salah satu tujuan wisata jemaah haji ataupun umroh.
Terutama yang berasal dari kawasan Asia.
Meski demikian, warga asli Madinah tidak begitu akrab dengan istilah Jabal Magnet.
Warga sekitar menyebutnya.
Mantokhotul Baido atau Tanah Putih.